Ketua Umum PD Perjuangan Megawati Soekarno Putri berpidato lebih dari 1 jam.
Dalam perayaan HUT ke-50 PDI Perjuangan di Kemayoran, Jakarta Pusat hari ini.
Selain soal kebangsaan, Megawati juga kembali menyampaikan ada sanksi pemecatan untuk kader yang tidak taat aturan.
Megawati juga lagi-lagi menegaskan kuasa tunggalnya sebagai pimpinan tertinggi yang punya kewenangan mutlak.
Menentukan bakal calon presiden 2024 dan ternyata tidak diumumkan hari ini.
Jadi malam hari ini kita akan bahas apa yang terjadi pada hari ini, sepanjang hari ini, narasi-narasi yang dikeluarkan.
Sudah bergabung bersama saya di studio, sangat menyenangkan bisa kembali lagi bertemu dengan kawan-kawan saya ini.
Ada dosen saya yang ini sebelah kiri saya, pakar komunikasi politik, Bang Effendi Ghazali, Bang Egy.
Selamat malam. Ini juga bukti bahwa perempuan bisa menjadi hebat.
Yang luar biasa seperti Bu Retno yang disebut tadi ya.
Ya, ada Bang Eriko Sotarduga juga.
PPPD Perjuangan.
Terima kasih, Bang.
Sudah menyempatkan waktu ke sini di tengah kesibukan, masih konsolidasi sana sini, tapi tetap hadir di sini.
Saya ke dosen saya dulu ya.
Jadi Bang Effendi, yang dilihat selama 1 jam lebih itu.
Hampir 2 jam.
Ya, hampir 2 jam.
Apa yang dilihat?
Jadi apa yang sebenarnya ingin ditampilkan Bu Mega hari ini?
Yang pertama, selamat ulang tahun emas.
Tidak banyak partai yang bisa selamat sampai ulang tahun emas.
Itu juga penting.
jadi selamat ulang tahun emas dan selamat melewati tahun emas
Dan yang kedua justru tadi itu suasana ulang tahun.
Jadi semula kita menduga itu adalah suasana penyampaian capres.
Enggak, itu suasana ulang tahun dan suasana seorang ibu berbicara pada anak-anaknya.
Jadi tepat tidak mengundang ketua-ketua partai lain. Karena
Kalau diundang malah nanti agak merasa apa ya.
Karena ini agak banyak berbicara bahasa yang detail tentang PDIP sendiri.
Nah, yang ketiga tentu saja ini tetap menjadi kejutan.
Dulu guru guru saya mengatakan kejutan yang terbesar itu adalah kalau nggak ada kejutan.
Padahal kita udah menunggu-nunggu kejutan, ya kan?
Ada 150 media kata Bu Mega mengutip Hasto, menunggu ada kejutan.
Nah, saya malah sampai hafal itu orang ngono gitu ya.
Gak ada, terserah gue.
Tambah lagi ujungnya loh, kalau mau lihat tarikan nafasnya, gile, ada gilenya.
Ini seperti maknya yang lagi ngomong dalam Sidul anak sekolahan. Benar.
Nah, tetapi beberapa poin penting yang muncul di situ pasti ya tadi sudah disampaikan kesetaraan perempuan.
Apakah itu mengacu pada Puan gitu kan? Kan ada pertanyaan orang.
Lalu yang kedua.
Eee.
Dengan menyebutkan nama itu sudah ada dalam tanda petik kemudian di kantong, kurang lebih begitu.
Kita kan kebetulan karena nggak hadir, nggak punya privilege untuk melihat apa yang ada di kantor.
Mungkin Pak Jokowi sudah, karena sudah menyatakan ada di kantong.
Nah, bahkan sebetulnya ketika tadi Ibu Megawati menceritakan perjalanannya yang panjang.
Ada bahasa-bahasa yang hanya bisa dimengerti oleh ibu dan anak.
Kalau orang luar melihatnya seperti, mohon maaf, sombong.
Agak bersifat memuji-muji diri sendiri ya.
Ya, dengan berbagai gelar, terus kemudian bagaimana perjalanannya dulu.
Kalau mau nyari pemimpin seperti saya dong, keren.
Tapi betul-betul itu harus dipahami dalam konteks kas PDI Perjuangan antara ibu dan anak.
Jadi dalam konteks yang berada di satu ruangan itu.
Dan semua tepuk tangan, artinya itu bahasa yang cocok.
Bagi mereka walaupun orang lain punya persepsi yang berbeda.
Nah, dengan itu saya langsung memulai sesuatu yang panas karena ada Eriko Sotarduga.
Yang tidak ingin menduga-duga.
Kemudian ada beberapa nama sebelumnya Budi atau juga Perhimpunan Merdeka.
Yang antara lain menyebutkan kemungkinan Bu Mega akan maju lagi.
Kalau saya tadi melihat dengan semua sharing ilmu kita selama ini.
Itu menceritakan lebih pada bahwa secara tidak melanggar konstitusi.
Ada semacam tradisi di Indonesia dan itu diperkuat oleh Kongres ya.
Bahwa keputusan terakhir untuk menyebut calon presiden itu ada pada ibu ketua umum.
Dalam hal ini Ibu Megawati.
Bahkan waktunya pun ada pada dia.
Jadi semua yang dia ceritakan itu untuk mengangkat satu klimaks.
Dengan menyatakan Anda kalau ke sini cuma cari harta.
Lihat masih banyak orang di kolong jembatan.
Saya memperhatikan itu loh, sampai diversifikasi pangan.
Sampai kemudian stunting.
Itu semua adalah bangunan emosi untuk akhirnya mengatakan.
Kurang lebih mengatakan saya bukan hanya mendapat legal standing dari Kongres.
Dan itu diakui oleh seluruh partai.
Tapi pengalaman-pengalaman saya memperhatikan hal-hal yang kecil.
Dan keren kan itu?
Dua kalimat lain yang cukup menyentuh adalah gitu.
Kalian kangen nggak sama ibu kalian? Itu.
Siapa yang rindu?
Ditambah lagi dengan satu lagi.
Saya ini terlalu tua nggak?
Udah kesepuhan itu ada kali kata-kata itu. Sepuh.
Dan itu ditangkapin, enggak Bu, segala macam.
Itu komplit untuk menyatakan kapan pun dia akan mengumumkan.
Dan siapa pun yang akan dia umumkan.
Itu sudah bulat di situ.
Jadi semua bangunan emosi itu menuju ke sana.
Kalau orang lain bisa melihatnya lagi-lagi.
Ini apa namanya feodal.
Sorry ya, orang lain bisa melihat begitu.
Itu sangat terpusat pada satu orang ya.
Tapi lepas dari itu kan ini.
Saya dua hal yang mungkin saya mau catat ya.
Sama satu lagi konvensi.
Yang belum menjadi ciri khas dari partai modern di Indonesia.
Tapi kalau seleksi tes potensi bagi caleg.
Itu semuanya sudah dilakukan.
Sudah semuanya sudah dilakukan.
Menurut saya tadi emosinya itu sampai pada hal yang sedang kita tunggu-tunggu.
Tapi kejutannya justru adalah tanpa kejutan.
Cuma dia ingin mengatakan semua perjalanan bersama itu.
Bu Megawati yang akan menyampaikannya.
Cuma itu nanti ada catatan.
Saya secara khusus akan kasih catatan soal 1 Juni.
Kalau di GBK.
Itu kalau saya nggak keliru jadwal Piala Dunia U20.
Stadionnya nggak boleh dipakai.
Jadi siapa yang bisikin gitu.
Tapi Eriko Sotarduga yang tidak ingin menduga-duga.
Saya rasa Ibu Megawati tadi tidak ingin menempatkan dirinya sebagai salah satu dari tiga nama yang disebut-sebut.
Karena Ibu Megawati mengatakan saya tidak akan.
Atas itu dong.
Dan lebih di atas mereka dong.
Dia ingin menunjukkan di atas nama itu.
Walaupun kita dengar dari Eriko sekarang.
Dia ya kan jangan Sebenarnya ini.
Ini sudah selesai dijawab.
Reggae semua. Enggak, kita pengen dengar suasana yang di sana.
Jadi kan kalau misalnya menyimpulkan tadi.
Ada yang intinya di atas itu.
Dengan dibangun narasi yang memutar.
Mutar dengan suasana yang enak.
Satu jam lebih.
Pakai impetus.
Fokusnya di situ ya kan.
Saya harus jujur menyampaikan.
Ini kan sebenarnya pertama kali kami ingin merayakan hari ulang tahun ini di GBK.
Ini pertama kali ya.
Dan konsep dasarnya di sana.
Ibu sudah kurang lebih 3 tahun tidak bertemu langsung fisik ya.
Kalau secara Zoom sangat sering.
Nah, secara fisik.
Nah, di PDI Perjuangan itu berbeda memang.
Eriko, Pak Sasto atau siapa saja.
Berbeda kader itu kalau bertemu dengan Ibu Ketua Umum Ibu Haja Megawati Soekarno Putri.
Saya sendiri sampai sekarang belum bisa menyebut kenapa seperti itu.
Pada waktu Ibu Mega sempat waktu mau diperiksa dulu dengan KPK.
Kami itu mencoba mencegah dari daerah datang.
Tapi ibu begitu telepon, saya tidak mau.
Tidak ada hal apa-apa.
Begini, itu dengan sendirinya batal.
Nah, saya melihat tadi, Prof Eki.
Itu di Kemayoran tuh tempat itu nggak mencukupi.
Itu sudah sangat dibatasi.
Dan kita memang tidak bisa melarang orang datang.
Lo dibiayai tidak, apa pun tidak.
Kenapa mereka datang tidak boleh?
Nah, tadinya itu di GBK.
Tapi karena katanya untuk dipakai untuk kegiatan kegiatan lain.
Sehingga kami tidak di sana dan ditentukan di sana.
Akhirnya kita mengucap syukur dengan hal itu juga, Prof.
Bangunan hubungan itu terasa lebih hangat.
Nah, pertemuan yang sudah 3 tahun tidak terjadi itu.
Nah, itulah yang menjadi betul-betul Ibu Ketua Umum mencurahkan sepenuhnya.
Dan sudah tepat.
dikatakan tadi prof eki
Benar kangen-kangenan tadi momennya ya.
Dan memang ini hanya untuk internal.
Tapi kan tidak boleh juga namanya media tidak diajak.
Loh, ada hal apa?
Di era sekarang tidak ada.
Tidak ada yang bisa ditutupi.
Nah, ibu itu sebenarnya tadi saya selesai dari apa, kebetulan bersama-sama dengan beliau.
Ya saya memang mau berbicara seperti itu.
Tidak ada yang salah.
Tapi memang khasnya Bu Mega seperti itu.
Apakah ada hal yang mengarah ke suatu?
Enggak juga, Prof Ege.
Beliau menginginkan kaum perempuan itu jangan lagi hanya berpikir secara oh, mau hanya sekedar menjadi ibu rumah tangga.
Bukan tidak boleh.
Bukan sekedar hanya untuk ingin sekedar mau mencari uang atau apa.
Tapi perempuan itu punya kondisi yang sangat lengkap.
Coba tadi Mbak perhatikan bagaimana perempuan sebenarnya lebih kuat dari laki-laki.
Apa laki-laki bisa melahirkan?
Kan tidak bisa.
Tapi kalau persepsi luar menanggapi itu seperti itu, ya itu sah-sah saja.
Juga tidak bisa mengatakan tidak bisa persepsi itu.
Tidak seperti itu.
Sama seperti tadi Prof Ege sampaikan bahwa generasi muda yang perhimpunan tadi orang merdeka.
Mas Budi, Budi apa? Dulu dari CNN.
Begitu juga dengan Mas Wirda.
Saking totalnya dia.
Begitu juga dengan Mas Adi Praitno.
Itu menyampaikan bahwa trending saat ini seperti itu.
Banyak kembalinya pemimpin-pemimpin yang sudah punya pengalaman yang luar biasa.
Yang bahkan sekarang terjadi keributan di Brazil.
Dengan pengikutnya Jair Bolsonaro.
Apa kita harus menghalangin orang berpendapat begitu?
Berarti hidup lagi nih.
Tapi ada satu.
Ada satu yang harus saya luruskan di sini, mbak.
Bahwa hak yang diberikan kepada ibu ketua umum itu kongres loh ini.
Bukan ibu ketua umum kemauannya sendiri.
Bukan siapa-siapa yang punya kemauan.
Kongres menyatakan itu haknya Ibu Mega untuk maju calon presiden.
Atau beliau mau menentukan siapa yang maju calon presiden.
Nah, ini jangan dipisahkan.
Bahwa sepenuhnya hak beliau untuk maju ataupun menunjuk orang lain.
Lain.
Nah, apa keputusan beliau?
Ya cuman beliau senyum-senyum dan tidak mau menjawab.
Terus apa yang mau saya ini kan Prof Egy?
Ini menarik bahwa dengan kalimat ini kemungkinan ketiga itu ada.
Kalau saya melihat.
Tunggu, tunggu. Ada soundbite-nya.
Ini mungkin ada pemirsa yang lupa.
Kita tampilkan dulu.
Maka oleh Kongres Partai diberikanlah kepada Ketua.
Umum terpilih hak prerogatif untuk menentukan siapa yang akan dicalonkan.
Orang ngono kok saiki nungguin, enggak ada.
Dan itu ketika menyampaikan bahwa itu betul-betul penegasannya terlihat.
Tadi yang saya katakan.
Alirannya mengalir bagus sampai puncaknya di situ ya.
Saya tadi melihat karena saya hadir di situ.
Belum tentu saya ini apa ya.
Tadi sudah disampaikan Prof Egi.
Saya tidak ingin menduga-duga.
Walaupun saya Riko Sotarduga.
Saya lihat begini.
Ada chemistry tadi yang ketemu luar biasa.
Yang saya juga tidak menduga.
Antara Ibu Ketua Umum dan Pak Jokowi.
Prof Egi melihat bagaimana?
Tapi satu hal yang paling penting menurut saya, Mbak.
Ini jadi satu kesimpulan clue di sini.
Bahwa Ibu Megawati dan juga Pak Jokowi menginginkan dan saya melihat.
Mudah-mudahan dugaan saya kali ini sepakat untuk kader PDI Perjuangan.
Oh, itu kalau itu sudah pasti. Kalau itu sudah pasti. Artinya.
Artinya ini tadi membahagiakan semua orang yang hadir di situ.
Kalau Mbak hadir tadi di situ semua sumringah.
Kalau menurut saya.
Memang ibu ini dengan anak-anaknya.
Selalu dikatakan anak.
Jadi apa yang diinginkan anak-anak ya?
Jadi momentumnya ini kan 3 tahun belum.
Tapi perlu kita ingat juga ada momentum di mana orang lain mendeklarasikan capres lebih dulu.
Itu juga membuat suasananya menjadi.
Saya udah nanya.
Ini serius ini.
Sayang dari partai-partai lain.
Nggak ada. Saya udah nanya.
Apa permasalahan KIB?
Suara sudah cukup.
Kursi sudah cukup.
Tinggal menentukan cawapres ya kan, kira-kira begitu.
Kenapa colek-colek juga? Oke.
Begitu juga dari Gerindra dan PKB.
Kok enggak ini?
Kok nggak sepakat-sepakat?
Maksud saya tadi tuh momentumnya ada 3 tahun kerinduan.
Tidak bertemu karena COVID.
Sesudah itu ada sesuatu yang baru.
Yang baru ini sebetulnya tidak bertentangan dengan konstitusi kita.
Katakanlah koalisi ini sampai berapa?
Tapi pemilunya 14 Februari loh.
Jadi kapan pihak lain bisa mencalonkan atau mendeklarasikan capresnya?
Apakah sekarang terlalu cepat?
Ataukah di tengah-tengah.
Kalau bicara siapa yang lebih dulu ya.
Di samping teman-teman dulu saya ingat ada Panda, mungkin juga Eriko.
Kemudian ada ketua DPD Sulawesi Barat.
Waktu itu menyebut nama Pak Jokowi.
Tapi Nasdem termasuk ya waktu itu. Ya.
Yang saya ingat sekitar Maret.
Walaupun ada satu tanda.
Waktu itu dari PDI Perjuangan.
Yaitu yang membacakan dedication of life.
Itu PDIP memberikannya kepada Pak Jokowi.
Jadi sebetulnya ada yang diusulkan juga oleh partai lain.
Kalau mengingat sejarah.
Bahkan juga tadi secara khusus disebutkan.
Masih banyak orang di kolong-kolong.
Siapa tadi yang dari Jakarta katanya kan?
Suruh tunjuk tangan.
Ini poin penting juga.
Untuk melihat kerinduan ditambah dengan.
Di dalam dulu deh kami bereskan gitu.
Yang lain jangan ikut dulu.
Karena tadi itu.
Pernah ada pola yang sama.
Tapi kok pola yang sekarang ini.
Jangan-jangan gara-gara kata antitesis.
Ini Prof Egi ada di situ atau tidak?
Ini kok bisa dibaca Saya kebetulan nggak ada.
Saya tanya sama Ibu.
Bu, kenapa sih sebenarnya bisa seperti itu?
Dia sampaikan begini.
Beliau sampaikan begini.
Apakah kita hanya berpikir
Hanya soal kemenangan presiden.
Apakah kita hanya berpikir
Soal kemenangan partai.
Ayah saya mendirikan PNI.
Bertujuan dengan prinsip-prinsip.
Yang di Pancasila.
Apakah kita masih senang?
Kita seolah olah kita sudah berhasil.
Masih banyak orang yang belum berhasil.
Jadi saya melihat begini.
Bagi ibu yang paling utama.
Kader-kader ini selesaikanlah dulu.
Permasalahan di wilayahnya masing-masing. Memang.
Pasti belum bisa selesai secara utuh.
Tapi paling tidak.
Bahwa kader PDI Perjuangan ini layak dipercaya.
Jadi siapa pun yang nanti diputuskan.
Ini menurut saya.
Disuruh turun betul.
Harta gitu-gitu. Kalau mau dikaitkan dengan yang kedua ini.
Hanya itu yang bisa memperbaiki.
Mengurangi teriakan perubahan.
Kalau saya begini.
Ada suara-suara itu.
Saya mau taruh di teorinya gitu.
Begitu itu diperbaiki terus.
Teriakan perubahan akan menjadi turun.
Walaupun sekali lagi.
Nggak ada larangan loh.
Untuk partai-partai lain.
Mendeklarasikan lebih awal.
Nggak masuk akal.
Harus bersama-sama sampai 20 Oktober 2024.
Pemilunya 14 Februari 2024.
Bagaimana kalau sampai itu pun.
Misalnya tidak terdapat persetujuan.
Ketika Anda menyebutkan itu.
Kita nggak satu pendapat.
Antitesis nggak boleh misalnya. Ya.
Iya, beda kapal.
Bahkan ada yang mengatakan beda selera dan sebagainya.
Itulah menurut saya.
Saya tanyakan sama teman-teman itu.
Artinya Anda ini semua menunggu PDI Perjuangan.
Kenapa harus seperti itu?
Ini kan alam demokrasi.
Justru sebenarnya harus ada keberanian.
Untuk menyampaikan apa yang menjadi.
Yang dipercaya oleh masing-masing partai.
Kan masing-masing punya hak untuk memajukan hal itu.
yang dipercaya oleh ibu ketua umum
Kalau yang lain berpikir.
Calon pemimpinnya dulu yang penting.
Baru cerita yang lainnya.
Kalau beliau tidak.
Konsep bangunan dasarnya dulu.
Siapa pun nanti kader PDI Perjuangan yang akan diberikan kepercayaan.
Dia harus bisa menyelesaikan permasalahan-permasalahan.
Paling tidak permasalahan yang sederhana di masyarakat.
Bahwa ada bukti.
Ini sebagai contoh Pak Jokowi dulu.
Kalau saya melihat itu.
Bagaimana ibu dari mulai wali kota Pak Jokowi.
Tidak ada yang mencalonkan yang lain.
Waktu wali kota.

Hanya PDI Perjuangan.
Karena beliau adalah pengusaha.
Pks nggak ikutan?
Oh, yang kedua ikutan.
Yang menjadi wali kota.
Yang kedua, ya.
Beliau juga menginginkan.
Ini kan sebagai suatu apa ya?
Suatu pengalaman yang menarik.
Yang memang pantas untuk bisa diteruskan.
Kita harus sempurnakan.
Anda mau jadi seorang pemimpin.
Apa yang sudah Anda lakukan buat rakyat?
Nah, baru saya putuskan.
Sesuai dengan kewenangan saya.
Tidak banyak orang tidak banyak.
Tapi ada satu sisi lain.
Yang tadi agak penting.
Pak Jokowi sebetulnya.
Kurang lebih begitu ya.
Ada statement.
Nanti nanti ya.
Kita tayangkan dulu ini.
Itu menarik bagi saya.
Untuk melihat hubungan antara
Pencapresan dengan partai.
Karena sambil menunggu.
kasih bintang tuh yuk
pak jokowi gue mau dulu
Yo.
Pak Jokowi.
tidak ada yang mau

Pak Jokowi kalau nggak ada PDI Perjuangan juga.
Itu penting.
Saya mau katakan begini.
Dengan partai itu.
Bisa kita lihat pada.
Apa yang selanjutnya?
Diberikan oleh presiden.
itu itu penting
saya mau katakan begini

Kalau saya mau sampaikan di sini.
Ini ilmiah nih.
Memberi contoh begini.
Ada orang yang pernah menjadi presiden.
Tidak banyak memberi sesuatu pada partai.
Partainya kemudian menjadi turun.
Dan tidak naik lagi.
Di seluruh dunia lah.
Nanti bisa cari contohnya di Indonesia.
Ibu tadi menekankan suatu hal yang baru nih.
Jadi kalau Anda diusung.
Sesudah itu Anda berikan apa?
Untuk partai ini.
Dan kemudian tadi mencari kesinambungan.
kembang gitu kan
Jadi itu poin penting.
Dan Pak Jokowi tadi menerima itu loh.
Dia tertawa dan Bu Megawati gembira betul.
Berhasil pesannya tuh get across gitu ya.
Ini poin penting gitu.
Jadi kalau orang sekarang mau mencapreskan.
Siapa pun lah untuk koalisi ini segala macam.
Pasti harus akan ada sudah.
Bisa menyiapkan.
Jangan-jangan itu yang membuat.
Ini deklarasi belum jadi-jadi juga.
Belum bungkus ya? Ya.
Kalau saya sih menilai ya.
Tentu apa yang disampaikan Prof Ege.
Tapi kalau saya sebagai kader PDI Perjuangan.
Melihat memang ibu.
Tidak memberikan begitu saja.
Ini menurut saya.
Bahwa ada proses.
Yang harus dilalui.
Nggak usah jauh-jauh.
Mungkin bagi orang lain ya silakan saja.
Tapi bagi saya pribadi.
Proses proses itu berjalan.
Dan beliau itu menyampaikan.
Kamu tuh ini yang masih kurang.
Ini yang apa.
Nah, ini harus kamu perbaiki.
Di dalam berbicara sama beliau itu.
Kalau kita membawakan selalu berpikir.
Dari sisi negatifnya.
Kita tidak akan bisa maju.
Tapi kalau kita menganggap itu.
Sebagai satu apa?
Pasti kita akan capai.
Dan itu kami melihat.
Katakanlah ini ya.
Jangan kita katakan laboratorium.
Tapi sebagai bukti empiris.
Dan saya melihat tadi itu.
saya sendiri sendiri
Saya sendiri sangat terharu.
Bisa nyambung betul.
Dan kalau ini.
Luar biasa.
Salah satu catatan tadi.
Mangara Siahaan, Tasdi.
Cuma tadi kemudian keluar dari PDIP.
Walaupun perjuangannya hebat.
Sampai menjadi bupati.
Tapi secara khusus.
Saya mau mencatat nama.
FX Rudy tadi.
yang diberikan oleh
Yang diberikan apa.
Sesuatu yang disampaikan.
Ini tokoh suka berantem dulu.
Maunya ribut.
Bahkan tadi pada waktu pertama.
Tapi dijadikan beliau sebagai.
Ketika menyebut nama-nama itu tadi.
Agak ini loh.
Saya mau melihat gini.
Belum berapa lama kan seakan-akan.
Lelo ya. Artinya selalu memperjuangkan Ganjar.
Tapi dengan ini kan.
Menjadi sambung tadi.
Jadi ada tiga harapan yang hidup.
Harapan Budi Putro dan kawan-kawan.
Ternyata masih hidup.
Dengan Perhimpunan Orang Merdeka.
Tapi kalau melihat.
Sayangnya kita nggak punya privilege.
untuk melihat yang di kantong
Pak Jokowi sudah.
Berbasis hari ini.
Saya tidak akan membawa Anda.
Ke dalam sumur gitu ya.
Ada pemahaman survei.
Siapa yang unggul.
Kalau orang mendeklarasikan.
Bahwa semuanya diputuskan.
Ya ini tadi.
Saya boleh tanya Prof Egi.
Kalau menurut pendapat Prof Egi.
Apakah dalam hal ini.
Nanti keputusan itu.
Pasti nyambung antara ibu.
Oke.
Udah dikasih tahu.
Kayaknya kalau ada kopi.
Ki piye to yo, Bu?
Kok oke men.
Bu nangis ya, saya nangis no karena.
Perempuan. Karena dia bilang.
Bu, karena saya bilang, Bu.
Itu yang di kolong-kolong jembatan.
Itu mbok yo diliati ngopo to yo?
Mereka itu tolong dong.
Di tempat yang lebih sewajarnya.
Ini di Jakarta nih banyak loh.
Apa kalian nggak punya perasaan ya?
Kalian nggak punya rasa.
Yang dipikir hanya bagaimana saya mau kaya.
Bagaimana saya mau jadi ini?
Tapi terus itu untuk berkuasa.
Nah, kalau itu maaf.
Dengan segala hormat, lebih baik.
Mundur dari PDI.
Iya, masih kita membahas. Sepertinya itu akan.
Nyambung dengan yang ingin disampaikan oleh Prof Egi nih.
Saya mau mengatakan tadi.
Bahwa ini ada.
Perjalanan masa lalu.
Jangan sampai kalau satu partai.
Sedang berkuasa, ruling party lah ya ini kan. Iya.
Menjabat atau kemudian.
Yang didapat karena.
Itu kan serta merta adanya.
Nah, itu kemudian membuat.
Lari dari jiwa sesungguhnya.
Sebagai partai yang sangat memperhatikan wong cilik.
Jadi langsung menyebutkan tadi.
Jembatan walaupun Jakarta tadi yang.
Khusus disinggung ya.
Nggak tahu, Anda silakan interpretasi.
Tapi kemudian yang saya ingin katakan.
Sambung dengan tokoh-tokoh sebelumnya.
Sambil mengingatkan ke depan.
Karena ini ingin mencetak.
Ke depan itu jangan berbasis.
Ingin menjadi kaya, jangan berbasis.
Ingin cepat duduk di kekuasaan tertentu.
Apakah legislatif ataupun eksekutif.
Menceritakan perjalanan Bung Karno itu tadi.
Bagaimana Bu Mega terlibat di dalamnya.
Itu tetap menjadi sesuatu yang penting.
Dengan demikian saya mengatakan tadi.
Tetap ada tiga peluang yang hidup jadinya.
Perhimpunan Orang-Orang Merdeka.
Budi Adiputro ada di mana gitu ya.
Lalu yang kedua, Pencalonan Ibu Mega.
Yang kedua tadi ya.
Karena kita berpatokan pada kata-kata.
Tidak akan membawa ke sumur.
Artinya tidak akan membawa ke sesuatu.
Yang mungkin secara hitung hitungan rasional.
Kalah dari yang lain, nggak mau.
Tapi yang ketiga tadi.
Orang akan menyatakan juga dengan menyebut.
Lebih banyak perempuan-perempuan yang harus tampil.
Bahkan menyebut secara khusus cucu-cucu.
Saya dipanggil Mumu katanya.
Saya tuh punya cerita lucu tuh.
Kalau ketemu dengan Bu Megawati dulu.
Dia menceritakan bagaimana cucu-cucunya yang tadi diperkenalkan itu.
Suatu saat pernah memanggilnya gini.
Ada Mumu di televisi.
Ternyata itu acara saya Republik Mimpi dulu. Gitu.
Jadi bukan Megawati yang asli.
Itu Megawati yang dalam tanda petik.
Jadi Bu Mega itu bilang sama saya pernah.
Jadi saya ingin menggarisbawahi untuk demokrasi.
Saya percaya betul Bu Megawati karena pernah bilang ke saya.
Kalau Effendi kalau tanya saya.
Apakah acara-acara seperti itu saya suka?
Sebagai orang Jawa saya kurang suka.
Tapi kalau untuk demokrasi.
Anda kan ahlinya, Anda anggap penting, jalan terus katanya.
Sambil menceritakan, memperkenalkan cucu-cucu tadi yang manggil Mumu itu.
Coba bayangkan dia dipanggil.
Mumu, Mumu, ada Mumu di televisi.
Padahal itu yang KW.
Nah, ini tadi juga memberi peluang.
Pada mereka yang ingin mengajukan Mbak Puan.
Mardani untuk menjadi capres.
Nah, sekarang persoalannya adalah.
PDIP tentu saja memperhitungkan ideologi tadi.
Disebutkan Partai Wong Cilik.
Turun, turun, turun bekerja, ditambah satu lagi.
Yaitu apakah tepat waktunya untuk menampilkan anak biologis.
Kan boleh dong orang berharap demikian.
Saya rasa sekarang tergantung dari lawan-lawan di luar sana.
Apakah betul nanti ini Februari ini.
dan memang saling tunggu seperti ini ya
Sudah akan ada deklarasi kan?
Atau ternyata kita memang menunggu sampai 1 Juni.
Mungkin tempatnya tidak di GBK.
Atau Piala Dunianya pindah dari GBK gitu.
Ini siapa yang bisikin gitu.
Jadwal itu 20 Mei sampai 11 Juni GBK dipakai.
Tapi kan bisa di Jakarta International Stadium.
Jadi itu bisa.
Pertandingan itu tadi maksudnya.
Harus persetujuan FIFA.
Tapi maksud saya ada yang bisikin.
Tapi kalau saya lebih memperhatikan tanggalnya.
Juni bertepatan dengan hari lahirnya Pancasila.
Dan itu Juni kan bulan Bung Karno.
Jadi momennya sepertinya akan awam ya.
Kalau Om melihatnya.
Wartawan melihatnya, ah, ini kayaknya Juni deh gitu. Jadi.
Jadi ketika kita semua di prank hari ini.
Oke, ini kira-kira apa?
Dalam dan luar negeri loh.
satu ratus lima puluh wartawan dalam dan luar negeri menunggu
Nah, Bang Riko, tapi kalau misalnya dilihat dari beberapa analisis yang muncul gitu kan.
Dan sebenarnya juga dari pernyataan Bu Mega tadi.
Yang sebenarnya ditujukan untuk internal.
Tapi kemudian sekarang sudah mulai ada beberapa ya.
Ya tidak secara langsung di media, tapi misalnya di.
Media sosial, ada teman-teman dari partai lain.
Yang sudah merespon itu, Bang Eriko pasti sudah tahu.
Apa sebenarnya yang, apakah memang betul?
Ada pesan yang memang ingin disampaikan Bu Mega.
Kepada rekan-rekan sesama ketum partai lain?
Begini, ini dari saya apa ya, saya.
Saya tidak menanyakan, tapi melihat dari.
Dari apa yang disajikan oleh ibu.
Dan apa yang ditunjukkan.
Beliau ingin merubah.
Walaupun belum tentu ini bisa diterima oleh yang lain.
Bahwa sebenarnya sebelum kita bicara keluar.
Kita harus menyelesaikan dalam kita dulu.
Harus menyelesaikan basic kita dulu.
Bangunan kita harus kuat dulu ya kalau minjem Prof Ege.
Ya, apa namanya, fondasinya harus kuat dulu.
Artinya internal kita juga harus kuat. Supaya apa?
Kan ini kan nanti akan menentukan pemimpin tertinggi di bangsa ini.
Yang akan dilihat oleh seluruh masyarakat.
Nah, bagaimana seorang pemimpin itu mengejawantahkannya?
Itu kan perlu proses.
Jadi kalau kami, Prof Egi, diajarkan.
Tidak ada sesuatu yang instan, Mbak.
Anda harus teruji.
Bahkan kalau mau jadi ini menurut ibu ya.
Mau jadi menteri atau mau jadi gubernur.
Anda paling tidak harus jadi anggota dewan dulu.
Apakah itu DPRD tingkat 2?
Apakah DPRD tingkat satu?
Dan sekaligus Anda juga harus mengurus partai.
Tadi dalam diskusi kami juga di kendaraan beliau sampaikan.
Bahwa partai ini juga harus siap secara strukturnya.
Dan inilah yang sekarang dibangun.
Bukan hanya bangunan fisik kantor, ya sudah hampir semua, Prof Egi.
Tapi juga mental orangnya.
Nah, mental orang ini dilihat dari mana?
Mau bekerja bukan hanya karena soal mau sisi finansial.
Mau sisi kekuasaannya.
Siapa sih yang nggak ingin berkuasa?
Tapi bagaimana cara kita mengambil kekuasaan itu?
Atau merebut kekuasaan itu.
Bukan dengan segala strategi yang tidak perlu.
Tetapi menunjukkan kepada rakyat.
Ya memang Anda pantas untuk diberikan kekuasaan itu.
Nah, itu yang ibu mau sebenarnya.
Dan ini yang seharusnya dipertontonkan.
Atau katakan diajukan kepada masyarakat banyak.
Jadi jangan lagi ini calonnya.
Ini baru kita cerita programnya apa nanti.
Nah, tadi kan juga Pak Jokowi kalau kita lihat Prof. Ege.
Jelas menyajikan mengenai IKN.
Dan jelas beliau mempunyai keinginan pemimpin berikutnya.
Dari bangsa ini harus berani menghadapi sesuatu yang tidak adil.
Seperti penekanan-penekanan.
Berarti kan Pak Jokowi dengan Ibu Mega nyambung.
Ibu Mega sudah menunjukkan ya.
Tidak bisa diancam.
Dulu mengenai Umar Bashir.
Itu jelas beliau bertahan ya harus diadili di sini.
Ini agak ke premis yang pertama lagi.
Bukankah seorang pemimpin menurut.
Ibu Ketua Umum, kepada semua siapa.
Siapa pun kadernya nanti yang ditunjuk.
Memang harus membuktikan keteguhan hati ini.
Dan Pak Jokowi menyambut itu.
Itulah yang saya ingin tanya Prof. Egi.
Apakah ini sudah betul-betul apa?
Saya harus memberi beberapa catatan.
Yang pertama.
Yang pertama, sekali lagi ini memberi kesempatan pada orang luar.
Untuk menyatakan segala macam persepsinya.
Terlalu membanggakan diri sendiri, feodal.
Apa namanya dan lain-lain lah gitu ya.
Ingin kembali berkuasa dan sebagainya.
Tapi kalau saya melihat sebagai sebuah pertemuan keluarga besar.
Artinya Anda harus menempatkan diri jadi orang yang duduk di sana.
Yang datang dari mana-mana.
Saya kebetulan sempat juga main bola sama mereka.
Ketika mereka kumpul-kumpul di Buperta sana.
Kami lagi main bola, mereka minta ikut main bola.
Dengan Satgas Cakrabuana itu ya, Prof?
Mereka datang dari mana-mana.
Tapi mereka main gitu.
Saya melihat bahwa mereka menikmati betul.
Camping di Buperta itu dan tadi.
Jadi mudah-mudahan kita mau menempatkan diri jadi Tidak ada keterpaksaan ya,
Jadi mereka yang menikmati.
Cuma di lain waktu mudah mudahan jangan terlalu panjang.
Jadi mungkin harus ada orang yang dari belakang kasih tahu juga.
Kode sedikit, nanti Ibu Meganya justru bisa melucu.
Sudah ada yang ngingetin saya tuh, terlalu panjang misalnya.
Jadi jangan terlalu panjang.
Tapi yang saya catat bagus luar biasa.
Yaitu menurut saya tidak ada penekanan tentang reshuffle tadi.
Ada elit-elit yang bicara tentang reshuffle.
Mungkin itu bagiannya ya untuk mengingatkan dalam persaingan sekarang.
Cuma ibu ingin mengatakan hak prerogatif saya adalah.
Mandat yang diberikan untuk menentukan calon presiden dan kapan waktunya.
Sedangkan reshuffle itu prerogatifnya Pak Jokowi.
Tapi tadi Prof udah dijawab kristalisasi antara ibu dengan Pak Jokowi.
Iya, itu saya setuju. Setuju ya?
Dan itu diakui oleh Pak Jokowi, bukan saya.
Karena saya nggak hadir, tapi Pak Jokowi dengan kalimat-kalimatnya mengatakan.
bahwa itu sudah ada di kantong
sudah di kantong
Syukur.
Ada sedikit perubahan loh dalam kalimat Pak Jokowi.
Hari ini mengatakan terima kasih Bu Mega tidak gerasa gerusu.
Dalam kesempatan lain Pak Jokowi bilang gini.
Ini kok rangkulan mulu.
Kok nggak segera menyatakan siapa calonnya?
Tapi hari ini kita lihat berubah.
Jadi artinya Bapak Joko Widodo ketika berada dalam keluarga besarnya dia berubah.
Jadi ini ada di internal.
Kembali ke dalam dirinya ya.
Dan memangnya sepertinya sudah happy juga dengan pilihannya di kantor.
Sebelumnya dia bilang kan.
Tiap hari rangkulan-rangkulan mulu.
Semoga cepat-cepat deklarasi.
Baik, terima kasih Bapak-bapak sudah datang ke studio.
Kita sudah berbincang hangat.
Ini perbincangan yang jujur saya juga rindukan bertemu seperti ini.
Semoga bisa semakin sering.
Terima kasih Bang Eriko Sotarduga sudah hadir.
Prof, terima kasih banyak sudah.
Merasakan dari yang langsung hadir di sana tadi ya.
Terima kasih sekali malam hari ini sudah berdiskusi.
Bisa disampaikan bahwa kita tunggu kejutan lainnya.
ya betul sekali
kita tunggu kejutan lainnya